Itu, Pak, ya Allah. Kenapa, Mak Ibu, nak? Ibu.

Sempat menolak saat akan divaksinasi oleh tenaga kesehatan yang datang ke rumahnya.
Warga Bintaro Pesanggerahan Jakarta Selatan ini mengaku takut jarum suntik.
Setelah dibujuk oleh petugas kesehatan dan polisi dari Polsek Pesanggerahan,
Akhirnya Eti bersedia divaksinasi.
Emang dari dulu nggak pernah disuntik.
Ini vaksin yang keberapa, Ibu?
Ya pertama tuh Pak RT tanya.
Tuh, dingin semua badan gua.
Ya Allah, Pak.
Tanggung jawab lo, Pak.
Rasa takut mah udah, cuman keringet saya masih ngerucuk.
Takut dan menolak untuk divaksinasi juga sempat dilontarkan.
Pelajar berusia 13 tahun ini harus dirayu oleh ibu dan petugas dari Polsek Kemayoran.
Untuk mau mengikuti vaksinasi di SMK Negeri 54 Kemayoran.
Rayuan berhasil setelah polisi memberikan hadiah berupa tas sekolah dan telepon genggam untuk Cika.
Bersama ibunya, Cika diantar petugas ke gerai vaksinasi dan mendapatkan vaksin COVID-19 dosis pertamanya.
Iya, memang dia takut jarum suntik.
Dengar-dengar dari orang katanya kan banyak efek samping itu yang enggak-enggak.
Jadi dia nggak mau.
Udah berapa kali disuruh vaksin nggak pernah mau.
Ibu nggak berusaha untuk merayu?
Kemarin juga saya rayu kan di EPTA dekat rumah saya kan ada.
Tapi dianya nggak mau.
Sementara itu, Rabu kemarin, selebritas Ari Wibowo datang ke gerai vaksinasi SMP 271 Sukabumi Selatan, Kebonjeruk, Jakarta Barat.
Ari Wibowo memang sengaja digandeng oleh Polres Metro.
Jakarta Barat untuk menarik minat warga mengikuti vaksinasi COVID-19.
Kehadiran Ari Wibowo pun disambut antusias lebih dari 300 warga Kebonjeruk yang bersedia mengikuti vaksinasi.
Selain mendatangkan Ari Wibowo, polisi juga membagikan bahan pokok kepada peserta vaksinasi.
Tentunya supaya kita semua divaksin, supaya kita bisa kembali beraktivitas seperti zamannya sebelum ada COVID.
Dengan semua masyarakat.
Sudah divaksin karena apa?
Kalau kesadaran ini tidak benar-benar total 100%, maka akan susah untuk kita membasmi, kita menang perang terhadap COVID-19 ini.
Di sinilah kita bisa melihat suasana dari berbagai elemen saling membantu untuk bisa mencapai herd immunity.
Kita mencoba terus untuk bisa memaksimalkan vaksinasi yang ada.
Ditargetkan tepat pada Hari Kemerdekaan Republik Indonesia 17 Agustus mendatang, vaksinasi tahap pertama sudah selesai dilakukan di gerai ini.
Tim Liputan, CNN Indonesia.